Puluhan warga eks lokalisasi Jarak dan Doli.
Selasa siang menggugat Wali Kota Surabaya.
Ke Pengadilan Negeri Surabaya.
Pasalnya selama 3 tahun pasca penutupan lokalisasi Dolly,
Mereka belum mendapatkan ganti rugi sama sekali.
Warga menuntut kompensasi sebesar 2,7 triliun rupiah.
Ternyata belum usai pasca penutupannya pada 2014 silam.
Sejumlah warga yang merasa belum mendapat ganti rugi.
Melakukan gugatan class action yang ditujukan kepada Wali Kota Surabaya.
Kasatpol PP, dan Kapolrestabes Surabaya.
Selain itu, warga juga menuntut permohonan maaf.
Pendirian pabrik di bekas lokalisasi dan juga ganti rugi imaterial.
Serta material sebesar 2,7 triliun rupiah.
Menurut klien kami yang warga Jarak dan Doli.
Mereka diberikan rekening.
Pembukaan rekening oleh salah satu bank.
Bagi kita.
Salah satu bank yang bank negeri ya, milik pemerintah.
Jadi kalau secara real kami menghitungnya.
Dari tahun 2014 sampai tahun 2018.
Mereka tidak mendapatkan haknya setelah penutupan lokalisasi Dolly.
Warga mengaku selama ini mereka belum mendapat kompensasi.
Dan peralihan profesi yang telah dijanjikan.
Ini baru-baru saya mencari jalan karena.
Masukkan jaminan pinjaman ke bank pun tidak mudah ya.
Jadi harus ada pekerjaan yang ada.
Itu kan seperti itu.
Jadi lama sekali baru dapat uang untuk modal.
Sekarang saya buka warkop.
Nah, itu dari modal sendiri.
Itu kalau yang kita masih punya, kita rumah.
Kalau kawan-kawan yang rumahnya ngontrak.
Bagi warga, pemulihan ekonomi di wilayahnya menjadi penting.
Karena tak hanya orang dewasa yang rugi.
Juga anak-anak yang harus putus sekolah.
Sementara hingga saat ini pihak pemerintah kota Surabaya.
Belum memberikan penjelasan tentang gugatan warga ini.